Partai Kebangkitan Bangsa dan Partai Persatuan Pembangunan P3 sepakat untuk bekerja sama dalam Pilkada Jawa Timur 2020.
Namun keduanya belum membeberkan sosok yang disiapkan untuk maju di Pilgub Jatim.
Kesepakatan P3 dengan PKB terungkap usai pertemuan PKB dan P3 di kantor DPP PKB kemarin.
Setengah berkelakar, Cak Imin menolak menyebut kandidat di Pilgub Jatim karena khawatir diketahui Khofifah.
Sebelumnya, Khofifah mengaku sudah didukung 4 partai untuk maju di Pilgub Jawa Timur.
Konsentrasi ya pilkada. Jatim. Jatim tadi memang menyita waktu agak banyak.

Termasuk di dalamnya adalah baru saja kita menyelesaikan kontestasi pemilu.
Ya, di mana suka dan duka yang kita alami bersama.
Baik, itu tantangan yang dihadapi oleh Partai Kebangkitan Bangsa.
Maupun tantangan-tantangan yang dihadapi oleh Partai Persatuan Pembangunan.